Siap-siap buat Anda pemilik kendaraan mewah yang masih juga membeli Pertalite ataupun solar bersubsidi.
Pertamina rencananya akan melakukan pembatasan pembelian BBM bersubsidi.
Melalui aplikasi My Pertamina, Anda harus mendaftarkan nomor plat kendaraan Anda di dalam aplikasi.
Jika sudah terverifikasi bahwa Anda yang berhak mendapatkan BBM bersubsidi,
Maka Anda berhak melakukan pengisian.
Namun jika tidak berhak, maka nozzle otomatis tidak akan mengeluarkan cairan BBM.
Tak hanya itu, pembatasan pembelian BBM bersubsidi juga akan dibatasi kuota perharinya.
Penerapan pembatasan pembelian BBM bersubsidi ini lantaran terjadi lonjakan konsumsi Pertalite.
Setelah harga Pertamax naik menjadi Rp12.500 per liter 1 April lalu.
Disparitas harga jual yang cukup jauh ini.
Membuat warga menyerbu Pertalite.
Acuan kriteria penerima itu nanti bakal diidentifikasi lewat plat nomor kendaraan.
Yang harus terdaftar pada aplikasi My Pertamina.
Sistem secara otomatis bakal mengunci alokasi BBM subsidi pada kendaraan yang tidak terdaftar pada aplikasi.
Atau yang sudah melebihi kuota konsumsi pada hari itu.
Pemerintah tengah merampungkan rancangan revisi Peraturan Presiden Nomor 191 Tahun 2014.
Tentang penyediaan
Pendistribusian dan harga jual eceran BBM. Revisi itu
Bakal memuat petunjuk teknis terkait kriteria konsumen dan sistem verifikasi untuk dapat mengakses BBM bersubsidi tersebut.
Karena ini kembali, ini kan subsidinya bukan langsung ke masyarakat ya.
Ini subsidi BBM ini kan kebetulan ke kendaraan.
Ya mana tahu kita ini orang apa namanya kendaraan ini dimiliki orang miskin atau tidak.
Itu nanti yang akan ditentukan oleh pemerintah.
Selain mempertimbangkan misalnya kendaraan, apakah kendaraan ini kendaraan yang bukan kendaraan mewah misalkan.
Apakah dilihat dari CC-nya, apakah nanti dilihat dari pemiliknya gitu ya.
Maksudnya apakah dia termasuk golongan miskin, menengah, atau atas.
Itu tentunya nanti akan diatur kemudian ya, kriteria pun nanti akan dimunculkan dalam.
Ini yang nanti ketika database ini masuk, ya.
Itu akan diverifikasi oleh pemerintah mana yang berhak dan mana yang tidak.
Pembelian BBM dengan sistem digitalisasi My Pertamina dilakukan untuk mengantisipasi pembelian BBM secara berulang.
Adapun bagi masyarakat yang tidak memiliki ponsel,
Namun sudah mendaftarkan nomor polisi kendaraan serta terverifikasi.
Maka sistem database Pertamina akan tetap membaca.
Apakah pembeli tersebut bisa mendapatkan BBM subsidi.
Pembayarannya pun tidak harus melalui aplikasi My Pertamina.
Tetapi bisa dengan tunai ataupun kartu debit dan kredit.
Nah, ketika database itu udah sesuai dan dia masuk ke sana,
Dimasukkan nomor polisinya dan dia berhak.
Itu udah bisa ngisi.
Nah, kan udah jelas dia tadi aja nggak bawa handphone nih, ya.
Yang bersangkutan nggak bawa handphone.
Dia tentunya nggak akan bayar pakai My Pertamina.
Nah, dia bayar pakai apa?
Dia bisa bayar pakai kartu.
Dia bisa bayar pakai cash.
Itu masih terbuka, Mbak.
Jadi tidak ada atau belum ada kewajiban untuk memakai My Pertamina untuk pembayaran.
Pembatasan ini hanya berlaku bagi BBM bersubsidi.
Artinya pembeli BBM non-subsidi tetap membeli dengan skema seperti biasa.
penerapan implementasi aturan bbm
penerapan implementasi aturan bbm non subsidi
Akan dilakukan sosialisasi terlebih dahulu untuk memastikan masyarakat memiliki akses.
Terhadap aplikasi My Pertamina.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.